Membawa uang sebanyak satu koper yang senilai 1 miliar rupiah.
Setelah 5 jam diperiksa oleh penyidik Bareskrim Polri,
Pasangan selebritas Rizky Billar dan Lesti Kejora.
Keluar dari gedung Bareskrim Polri Rabu malam.
Dalam pemeriksaan sebagai saksi, Rizky dan Lesti dicecar 19 pertanyaan.
Seputar kerjasama dengan platform trading DNA Pro.
Pasangan ini juga mengembalikan uang senilai 1 miliar rupiah.
Yang didapat dari DNA Pro kepada penyidik.
Dia datang ke rumah dengan maksud tujuan untuk memberikan hadiah kepada anak.
Kami. Gitu. Tapi saat itu kami tidak tahu.
Nominalnya berapa gitu. Lalu datanglah beliau ke rumah gitu. Ternyata begitu datang, gua masih jelasin. Dan begitu datang, ternyata beliau membawa uang.
Banyak satu koper yang senilai 1 miliar rupiah.
Pada intinya ya kita akan belajar lebih baik ke depannya untuk jauh lebih hati-hati, untuk jauh lebih teliti lagi, harus ditanya dulu detailnya ini baiknya.
Sebelum memeriksa Rizky Billar dan Lesti Kejora,
Bareskrim Polri telah menetapkan 12 tersangka.
Terkait kasus investasi bodong DNA Pro.
Orang sudah ditahan, sementara 6 lainnya masih buron.
DNA Pro adalah salah satu aplikasi robot trading yang diblokir pemerintah.
Kementerian Perdagangan bersama Barreskrim Polri.
Telah menyegel kantor PT DNA Pro Academy pada 28 Januari silam.
Tim Liputan CNN Indonesia.